Sebanyak 1.200 hunian sementara Huntara tengah dibangun bagi para korban gempa, tsunami, dan likuifaksi di Kota Palu, Kabupaten Donggala, dan Kabupaten Sigi.
Seluruh huntara ditargetkan selesai pada 25 Desember mendatang.
Lalu seperti apa Huntara yang akan dibangun? Berikut liputannya untuk Anda.
Seperti inilah kondisi huntara atau hunian sementara bagi korban gempa yang tengah dibangun oleh pemerintah di Kabupaten Sigi.
Hampir sebulan setelah terjadinya bencana, proses pembangunan Huntara baru mulai digalakan.
Lokasi pembangunan Huntara dipastikan aman dari berbagai ancaman bencana.
Menurut data BNPB, hingga saat ini tercatat sebanyak lebih dari 23.000 kepala keluarga yang kehilangan rumah.
Sementara itu, jumlah huntara yang akan dibangun pemerintah berjumlah 1.200 yang tersebar di Kota Palu, Donggala, dan Sigi.
Satu unit Huntara terdiri dari 12 bilik, sehingga total bilik yang akan dibangun berjumlah 1.014.400 bilik.
Sementara itu, satu bilik dapat menampung satu keluarga. Artinya, lebih 9.000 KK belum kebagian Huntara. Nah, ini lagi didata oleh Pak Gubernur, ya. Tapi kita akan siapkan dulu. Kalau 1.200 misalnya, kalikan kali 5, itu berapa? 70.000, Pak. Nah, kan masih kurang banyak, masih kurang. Nah, kita lihat titik-titiknya mana yang akan dibangun Huntara itu. Untuk mengantisipasi kekurangannya itu gimana, Pak? Ya kita kerjakan terus, kerjakan terus. Akan ditambah lagi berarti? Oh iya, Mas. Itu nanti sesuai kebutuhan. Nah, beginilah Huntara ataupun
Sementara yang nantinya akan ditempati oleh korban gempa, tsunami dan juga likuifaksi di Sulawesi Tengah. Satu pintu ini nantinya akan diisi oleh satu keluarga, yang mana satu pintu ini berisikan atau memiliki luas sebanyak 5 kali 5 meter.
Dan rencananya mereka nanti akan tinggal di sini selama kurang lebih 2 tahun sebelum nantinya hunian tetap akan selesai dan mereka bisa tinggal di hunian tetap tersebut.
Setiap huntara dilengkapi dengan berbagai fasilitas seperti sanitasi, MCK, fasilitas pendidikan, fasilitas ibadah, fasilitas kesehatan, dapur umum, serta ruang serbaguna.
Selain itu, tiap bilik dilengkapi dengan listrik 450 watt.
Targetnya, pada 25 Desember mendatang, seluruh hunian sementara telah selesai dikerjakan.
Dan siap ditempati.